Yang penting bahwa tindakan itu ya kita anggap salah lah yang dilakukan oleh guru.
Gurunya kita sanksi, ya, sementara tidak mengajar kita tarik untuk di dinas sebagai evaluasi diri.